Perayaan Imlek jadi berkat tersendiri bagi petani buah naga di Jombang, Jawa Timur.
Dibandingkan hari biasa, permintaan buah naga mendekati Tahun Baru Cina meningkat hingga 50%.
Seperti yang dirasakan Asnawi, petani buah naga asal Desa Keras, Kecamatan Diwek, Jombang.
Hasil panen pun ikut meningkat dari yang biasanya 50 kg per hari, kini bisa mencapai 1 kuintal.
Seperti biasa Mas, dari setiap tahun itu kalau musim Imlek ini permintaan sangat banyak ya, dan juga alhamdulillah harga juga bisa meningkat. Ya.
Tak hanya itu, harganya pun turut naik dari sebelumnya Rp5.000 per kilogram, kini menjadi Rp8.000 per kilogram.
Tim Liputan CNN Indonesia.